Setelah dicari selama 2 hari, 5 korban kapal tenggelam di perairan Penyengat Tanjung Pinang, Kepulauan Riau akhirnya berhasil ditemukan.
Sayangnya, para penumpang kapal yang hilang ditemukan dalam kondisi meninggal dunia.
Senin siang, tim evakuasi gabungan TNI dan Polri menemukan 5 jenazah korban kapal kayu yang tenggelam di perairan Penyengat, Kepulauan Riau.
Empat jenazah ditemukan pada pagi hari dan satu jenazah ditemukan belakangan.
Lima korban terdiri dari 3 perempuan dan 2 laki-laki.
Jenazah korban telah dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Tanjung Pinang untuk diidentifikasi.
Dari 4 orang tadi, satu di antaranya perempuan, 3 laki-laki.
Yang baru teridentifikasi adalah satu perempuan, yakni atas nama A, itu dari Pangkal Pinang.
Rencana hari ini juga mungkin mau dibawa Palembang.
W atau Wawan itu di Tanjung Pinang sini.
Untuk mengetahui perkembangan pencarian korban kapal tenggelam di Tanjung Pinang, kita telah terhubung dengan Kepala Bidang Humas Polda Kepulauan Riau AKBP Hartono.
Pak Hartono, saat ini seluruh proses pencarian korban sudah selesai. Apa tahap selanjutnya?
Terima kasih Mbak Eva.
Jadi tentunya pertama kita ucapkan alhamdulillah ya, pencarian kita sudah berhasil.
Orang tersebut sudah kita.
Temukan dan kami luruskan mungkin satu perempuan, empat laki-laki, barangkali begitu Mbak Eva.
Saat ini bagaimana dengan kondisi penumpang selamat, Pak?
Yang selamat Mbak Eva, kita masih dalam perawatan di Rumah Sakit Umum Daerah Tanjung Pinang.
Termasuk nahodanya atau yang membawa pompong atau tekong pompong tersebut.
Baik, satu penumpang kemudian satu nahkoda, apakah kemudian
Bagaimana kondisinya, Pak? Apakah sudah bisa memberikan kesaksian atau sudah diberikan pertanyaan oleh pihak kepolisian?
Ya, sementara memang kita masih dalam perawatan, namun beberapa pertanyaan sudah bisa mereka berikan juga.
Namun demikian tentunya karena ini masih dalam perawatan, kita memberikan kesempatan juga pada mereka.
Baik, setelah kemudian seluruh korban sudah ditemukan, lalu kondisi korban selamat juga saat ini dalam
Perawatan. Bagaimana sejauh ini upaya penyelidikan penyebab kecelakaan, Pak Hartono?
Ya, tentunya ini nanti ditindaklanjuti dengan proses penyelidikan sejauh mana, apa penyebabnya, sehingga melibatkan barangkali.
Instansi terkait lainnya atau saksi-saksi yang lainnya untuk mengetahui titik terang penyebab daripada terjadinya kecelakaan ini.
Lalu bagaimana dengan
Apa perilaku?
Perlakuan terhadap keluarga korban, apa saja yang dilakukan oleh pihak kepolisian ataupun pihak yang berwenang?
Ya, dari pihak kepolisian khususnya jajaran Polda Kepri ini sudah memberikan pemahaman-pemahaman dan pengertian-pengertian secara langsung pada saat mereka juga menjenguk atau pada saat mereka melihat daripada keluarga korban yang meninggal.
Dari pihak kepolisian ada juga tim-tim yang khusus menangani berkaitan dengan masalah pengembalian daripada mental daripada keluarga tadi.
Baik, meskipun Pak Hartono belum menyampaikan apa penyebab dari kecelakaan atau tenggelamnya kapal ini, Pak, informasi yang beredar sejauh ini adalah penyebab kecelakaan adalah karena cuaca, Pak.
Perahu kayu ini menjadi transportasi utama untuk menyeberang antar pulau.
Lalu setelah kejadian ini, adakah himbauan bagi para pengemudi maupun penumpang jika cuaca sedang buruk, Pak?
Baik, memang betul secara kasat mata mungkin kita bisa melihat bahwa kejadiannya ini disebabkan bahwa cuaca yang kurang bagus. Namun demikian kan tentu kita harus melihat hasil penyelidikan tadi.
Jadi ke depan tentunya ini jadi perhatian.
Kita semua pengguna sarana angkutan laut.
Ini tentunya harus dilengkapi, baik penumpangnya mungkin dilengkapi dengan untuk keselamatannya, demikian juga bagi sarana transportasinya tentunya ini juga dicek kelayakannya.
Termasuk juga jangan memaksakan kehendak untuk memberikan kesempatan pada penumpang yang barangkali sudah melewati batas maksimal.
Baik.
Kita juga disampaikan pada mereka, tentunya ke depan ini jadi perhatian.
Bukan hanya pada yang telah terjadi.
Ini beberapa waktu yang lalu kita sudah berikan life jacket pada seluruh nelayan-nelayan, termasuk juga para tekong yang mengemudikan ini pompong.
Diberikan life jacket. Namun pada pelaksanaannya barangkali kita kurang kontrol sehingga ada kelalaian sehingga tidak menggunakan life jacket.
Apakah kemudian nanti akan sejauh memberikan larangan begitu Pak, tidak hanya sekedar himbauan dan juga langkah-langkah antisipasi?
Ya tentunya hal seperti ini kan instansi terkait yang menangani hal tersebut ada SOP yang tentunya harus dilaksanakan.
Sehingga apabila tidak sesuai dengan ketentuan tentunya ini jangan sampai akan mengakibatkan timbulnya keselamatan.
Timbulnya keselamatan orang yang mesti harus.
Kita jaga itu tidak terjamin. Demikian, Mbak.
Baiklah, terima kasih AKBP Hartono, Kepala Bidang Humas Polda Kepulauan Riau untuk informasinya di CNN Indonesia Newsroom.